Dua anak ditemukan tewas tenggelam saat berenang di Kali Besar, Kota Tua, Jakarta pada Sabtu sore.
Proses evakuasi kedua jasad korban berusia 13 tahun dan 16 tahun ini berlangsung dramatis.
Korban kemudian dibawa ke RSCM untuk diotopsi.
Menurut keterangan sejumlah saksi, awalnya 10 bocah berenang di kedalaman sekitar 1 meter.
Namun, salah satu anak berenang ke perairan yang lebih dalam.
Diketahui korban akan tenggelam, temannya melakukan upaya pertolongan.
Namun sayangnya ia pun ikut tenggelam.
Kasus tenggelamnya kedua anak ini sedang ditangani petugas Polsek Taman Sari.
Sementara itu, orang tua tak kuasa menahan isak tangis setelah mengetahui putranya ditemukan tewas tenggelam di Danau Marakas.
Perumahan Candrabaga, Bekasi, Jawa Barat pada Sabtu sore.
Anak berkebutuhan khusus usia 7 tahun ini ditemukan mengambang di tengah danau oleh warga yang sedang memancing ikan.
Sebelumnya, korban dinyatakan hilang dan masuk dalam daftar pencarian orang hilang pada Jumat kemarin.
Saya lagi mancing, nah, dikirain bantal, sampah lah gitu lah ya.
Saya nggak lama security.
Security ini teriak-teriak mayat, pas ditegasin memang benar mayat.
Setelah diidentifikasi oleh polisi, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Bekasi.